Dan untuk melihat langsung apakah masih terjadi kepadatan di moda transportasi LRT Jabodebek ini,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Gita Miningrum di stasiun LRT Dukuh Atas.
Selamat pagi Gitami, tarif LRT Jabodebek sudah berlaku dengan tarif maksimal Rp20.000.
Apakah masih banyak masyarakat yang naik moda transportasi ini? Ya, Maggie, dapat saya informasikan kepada Anda, memang meskipun tarifnya ini
Berdasarkan pantauan saya sejak pukul 7 pagi tadi, masih banyak pengguna LRT di sini yang terlihat. Dan warga pun juga mengakui ada beberapa yang belum mengetahui adanya kenaikan tarif LRT ini, namun ada juga yang memang sudah mengetahui.
Tidak keberatan untuk tetap naik LRT.
Tadi dari pukul 7 hingga sekarang memang terpantau masih banyak yang menggunakan.
Namun memang tidak bila dibandingkan dengan mode transportasi lain.
Misalnya dengan KRL, pastinya lebih banyak pengguna KRL dibandingkan dengan LRT ya.
Tapi masih terbilang cukup padat.
Tadi beberapa warga yang sudah saya wawancarai juga mengatakan bahwa alasan mereka tetap menggunakan LRT.

Lebih nyaman dan juga lebih praktis dan juga dapat meringkas waktu.
Meskipun memang headway-nya ini saat ini adalah sekitar 15 menit.
Namun jika dibandingkan dengan pada saat masa promo, yaitu pada bulan September.
Di mana tarif yang berlaku adalah tarif flat yaitu Rp5.000.
Pada saat itu memang untuk headway-nya cukup tidak menentu ya.
Mulai dari 15 menit sampai bahkan ada yang pernah menunggu 50 menit.
Kedatangan dari LRT-nya.
Namun diakui oleh para pengguna hari ini.
Tadi beberapa mengatakan bahwa ini sudah mulai cukup tertib.
Dan headway-nya itu ya mencapai 15 menit.
Dan juga tadi dari beberapa warga mengatakan bahwa.
Mereka masih akan tetap menggunakan LRT ini dengan alasan bahwa.
LRT ini memang membantu mereka dalam
Dan juga dapat saya informasikan bahwa
Sejak LRT ini resmi beroperasi.
Sudah ada sekitar 1,5 juta tercatat pengguna LRT pada bulan September.
Dan tarifnya sendiri ini juga berlaku.
Dimulai dari Rp3.000 sampai Rp20.000 maksimal ya.
Berarti misalnya dari stasiun Jatimulia.
Ataupun juga Haryamukti.
Untuk ke stasiun terakhir Dukuh Atas itu harus membayar.
Rp20.000 maksimal.
Dan tarifnya ini pun juga nanti berlaku sampai Februari 2024 nanti.
Jadi masih akan ada kemungkinan perubahan tarif lagi di tahun depan.
Dan perubahan tarifnya sendiri juga masih belum ada informasi.
Tapi masih akan melihat bagaimana antusias dari pengguna LRT itu sendiri.
Baik, kami akan terus memantau perkembangan tarif LRT Jabodebek.
Dan saat ini yang berlaku adalah Rp3.000 dan sampai maksimum Rp20.000.
Terima kasih Gitami atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.